Bisa lihat dari segi penampilan fisik, sepertinya Pak Hendro masih lama ini.
Seluruh hadirin yang saya hormati, pertama-tama tentunya terima kasih atas kehormatan yang diberikan kepada saya hari ini untuk hadir di sini, di tempat yang bersejarah.
Kalau saya bisa lihat dari segi penampilan fisik, sepertinya Pak Hendro masih lama ini.
Justru kalau saya lihat ini, kita yang jauh lebih muda harus belajar ilmunya dari Pak Hendro.
Kita harus tanya Ibu Tati, bagaimana Bu ilmunya Pak Endro? Luar biasa.
Beliau ini sepertinya kalau saya nilai beliau sebetulnya ya.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,